Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK dikabarkan menangkap seorang oknum Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan terkait kasus dugaan suap dari wajib pajak.
Dilansir cnnindonesia.com, seorang oknum yang diduga setingkat eselon 3 itu diringkus dalam operasi tangkap tangan di sebuah lokasi di Jakarta usai melakukan transaksi.
Dalam operasi itu, KPK dikabarkan menangkap sejumlah orang, sedangkan uang sejumlah lebih dari 1 miliar yang ditengarai berkaitan dengan kasus tersebut telah disita.
Hingga kini semua pihak yang diamankan dalam operasi tangkap tangan itu diperiksa secara intensif di kantor KPK.
Namun seluruh pimpinan KPK masih bungkam saat dikonfirmasi mengenai hal itu.
Sementara itu, Direktur Penyuluhan Pelayanan dan Hubungan Masyarakat Ditjen Pajak Hestu Yoga.
Mengatakan bahwa masih menunggu keterangan resmi atas OTT tersebut.
Di gedung KPK kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Selamat pagi, Arman.
Apakah sudah ada keterangan resmi dari KPK terkait dengan kabar operasi tangkap tangan dari oknum Ditjen Pajak ini? Selamat pagi.
Memang benar sekali informasi.
Yang kami peroleh bahwa memang pada Senin malam 21 November 2016.
Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap tangan salah seorang pejabat eselon 3.
Yang berasal dari lingkup Direktorat Jenderal Pajak atau Ditjen Pajak Kementerian Keuangan.
Dan satu orang pengusaha.
Sampai saat ini kami masih belum mendapatkan informasi siapakah atau inisial daripada pejabat eselon 3 ini, Joy.
Dan juga siapakah inisial dari pengusaha yang tertangkap tangan.
Mereka ditangkap tangan oleh
Komisi Anti Rasuah ini karena memang si pengusaha ini ingin memberikan suap kepada pejabat eselon 3 ini.
Untuk meringankan biaya pajak dari si wajib pajak atau si pengusaha ini.
Dan memang keterangan resmi dari Komisi Pemberantasan Korupsi sampai pagi ini kami masih belum mendapatkan keterangan apa pun.
Baik dari jurubicara KPK maupun dari pimpinan KPK.
Begitu pula kami juga belum mendapatkan informasi resmi atau pernyataan resmi dari pihak Dirjen Pajak sendiri.
Namun beberapa waktu yang lalu kami juga mendapatkan informasi bahwa Direktur Pelayanan dan Penyuluhan serta Humas.
Dari Dirjen Pajak Kementerian Keuangan menyatakan bahwa mereka memang sama sekali tidak membantah atau menampik isu.
Ataupun juga kabar ditangkapnya salah seorang pejabat eselon 3 dan juga salah seorang pengusaha.
Namun menurut keterangan dari Direktur Penyuluhan dan juga Humas Ditjen Pajak.
Mereka pun belum mendapatkan informasi yang jelas ataupun keterangan yang jelas dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan menurut informasi yang kami peroleh juga bahwa pada hari ini akan digelar konferensi pers bersama.
Baik dari Komisi Pemberantasan Korupsi bersama-sama dengan pihak Dirjen Pajak untuk memberikan informasi kepada khalayak.
Mengenai ditangkap tangannya salah seorang pejabat eselon 3 di lingkup Direktorat Jenderal Keuangan, Dirjen Pajak Keuangan.
Kementerian Keuangan maksud kami, dan salah seorang pengusaha yang sampai saat ini kami masih belum mendapatkan informasi.
Siapakah inisial pengusaha maupun inisial dari pejabat eselon 3 tersebut, Joy. Baik, Arman Helmi.